Bangkai dua anak babi ini tergeletak begitu saja di depan kandang pemijahan Balai Pembibitan.
Babi milik Dinas Peternakan Provinsi Nusa Tenggara Timur di kawasan Tarus, Kecamatan
Kupang Tengah, Kabupaten Kupang. Dua bangkai ini bagian dari 147 ekor babi yang mati akibat
Penyakit yang diduga flu Afrika. Ratusan bangkai dievakuasi dari kandang dan dikuburkan tak jauh.
Dari pusat instalasi. Tak hanya di pusat instalasi, bangkai babi juga ditemukan di kawasan Jembatan.
Betuk 2, Kota Kupang di antara tumpukan sampah. Para pekerja yang menguburkan bangkai babi pun
Mengabaikan standar keselamatan kerja. Mereka bersentuhan dengan bangkai babi tanpa sarung.
Tangan dan masker. Menurut Kepala Balai Pembibitan, lemahnya biosecurity di instalasi milik pemerintah.
Jadi salah satu faktor ternak babi diserang penyakit. Sehingga dari 400 ekor babi hanya
8 ekor yang dinyatakan.
Masih sehat. Alhasil pemerintah daerah mengalami kerugian cukup besar. Seminimal mungkin kita melakukan.
Tindakan biosecurity, peningkatan biosecurity untuk jangan sampai dia menyebar lagi ke ternak.
Isolasi kita ada tiga. Kita masuk ke kandang satu dulu, kemudian kandang dua, kalau sudah agak sehat,
Kandang 2, baru kita masuk ke kandang atas. Masa inkubasinya 1 minggu, artinya kita berharap.
Lewat satu minggu ini selamat. Hingga pekan ini tercatat lebih dari 3.000 ekor.
Babi di lima kabupaten dinyatakan positif terkena African Swine Fever atau flu Afrika.
Untuk mencegah penyebaran ke seluruh wilayah NTT, pemerintah pun memperketat lalu lintas ternak antar
Pulau dan antar kabupaten untuk sementara waktu. Tim Liputan CNN Indonesia. Hujan deras yang mengguyur
Sebagian besar wilayah di Pulau Jawa pada Sabtu kemarin menyebabkan sejumlah kota direndam banjir.
Informasinya sesaat lagi, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia New Day.